Pemerintah melalui Kementerian Perhubungan melarang masyarakat mudik Lebaran tahun ini.
Keputusan ini ditetapkan demi mencegah penularan COVID-19.
Larangan mudik ini pun ditanggapi para pengelola jasa transportasi di Bandung.
Mereka menilai larangan mudik akan memperparah nasib usaha angkutan yang saat ini terpuruk akibat pandemi.
Menjelang pemberlakuan larangan mudik Lebaran 2021, Terminal Bus Cicaheum Bandung, Jawa Barat tampak sepi.
Menurut pengelola bus antar kota antar provinsi di terminal tersebut,
Kondisi seperti ini sudah terjadi sejak pandemi COVID-19 tahun lalu.
Jumlah penumpang harian yang biasanya 50% kini hanya 10 hingga 20%.
Pengelola bus mengaku kecewa karena momentum mudik Lebaran sudah ditunggu-tunggu untuk meningkatkan pendapatan.
Tanggal 5 sampai ke tanggal berikutnya sampai mulai jalan lagi, mau makan apa?
Ini keluhan semua rekan loh ya, bukan saya pribadi.
Dan selama Covid ini terminal nggak ada.
Namanya dukungan bantuan nggak ada.
Kok jangankan beras satu potong ya, atau uang 10.000, belum pernah ada.
Nggak ada, tidak pernah ada.
Waktu libur selama itu tuh mau makan apa kita semua?
Selain itu, menurut pengelola angkutan travel di Kota Bandung, kebijakan pelarangan mudik merupakan pukulan bagi bisnis travel.
Saat ini saja, bisnis belum kembali normal.
Jika larangan mudik diberlakukan, usaha penyewaan kendaraan untuk kegiatan mudik.
Sama pun akan terkena dampak.
Karena bagaimanapun yang paling dirasakan otomatis ya para pengusaha di bidang transportasi.
Mungkin saran dari kami mungkin bisa diatur mungkin mudiknya mungkin untuk bagian waktu Indonesia Barat, Timur, dan Tengah gitu.
Supaya tidak ada satu hari yang sama untuk mudik. Jadi.
Jadi ada apa namanya, ada jeda supaya tidak ada membeludak, supaya tidak ada banyak orang berlalu lalang.
Sehingga tidak ada klaster.
Terbaru dari penyebaran virus ini.
Sementara itu di Stasiun Kereta Api Bandung, PT KAI Daop 2 menyebut
Hingga saat ini masih menunggu aturan teknis dari pemerintah pusat.
Pihaknya pun telah menghentikan penjualan tiket kereta api jarak jauh untuk 6 hingga 17 Mei nanti.
Tetapi, pelayanan kereta api lokal Bandung Raya akan tetap berlangsung, hanya dikurangi frekuensi perjalanannya.
Untuk kereta lokal itu sendiri akan kita tetap jalankan, namun untuk frekuensinya juga.
Kita masih menunggu daripada keputusan dari KAI Pusat.
Artinya dari tanggal 6 sampai 15 nanti orang belum bisa beli tiket? Ya.
Betul sekali. Untuk tanggal 6 sampai tanggal 17 itu sendiri belum ada pemesanan.
Dikarenakan memang belum kami buka untuk tiket penjualannya seperti itu.
Adapun Dinas Perhubungan Provinsi Jawa Barat saat ini sedang menyiapkan aturan turunan dari peraturan menteri tersebut.
Kepala Dinas Perhubungan Jawa Barat Heri Antasari menjelaskan, hingga kini
Pemprov Jawa Barat masih menunggu.
Aturan resmi dari pemerintah pusat.
Kira gambarannya seperti yang sudah didengar sebagian besar oleh masyarakat.
Terutama terakhir Kementerian Perhubungan melalui Pak Dirjen Darat sudah menyampaikan ya.
Bahwasanya isi dari Permenhub nanti adalah berkaitan dengan larangan dan apa yang dikecualikan.
Kendaraan apa yang dilarang begitu ya.
Kemudian juga masyarakat juga yang dikecualikan ini apa saja syaratnya berkaitan dengan aglomerasi.
Yang pada tahun lalu di.
Idul Fitri 2020 tidak ada aturan mengenai aglomerasi di luar Jabodetabek.
Kali ini ada begitu ya, termasuk Bandung Raya, kemudian di Medan Raya, Surabaya dan seterusnya begitu.
Itu saja perbedaannya mungkin ya.
Kementerian Perhubungan telah menerbitkan Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 13 Tahun 2020.
Tentang pengendalian transportasi selama masa Idul Fitri.
Larangan mudik atau pembatasan kegiatan berpergian keluar daerah berlaku pada 6 sampai 17 Mei 2021.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.